Kita beralih ke informasi lain, Montana menjadi negara bagian pertama di Amerika Serikat yang resmi melarang warganya menggunakan aplikasi TikTok.
Larangan ini untuk melindungi penduduk Montana dari dugaan pengumpulan data oleh intelijen Tiongkok.
Bagi yang melanggar akan dikenakan denda sebesar 10.000 dolar atau lebih dari 148 juta per hari.
Efek jera aturan ini rencananya akan mulai berlaku pada 1 Januari 2022.